Kasian sekali Andin kalau memang dia nggak bersalah.
Dia harus menjalani hukuman yang gak seharusnya.
Dan melanjutkan hidupnya dengan predikat bekas napi yang terus menempel.
Makan.
Sebenarnya aku udah pernah ketemu sama papanya Andin.
Jadi waktu itu ada sedikit kesalahpahaman ya, Om ya.
Saya waktu itu salah.
Aku semalam bilang mama.
Biar mama jangan cerai sama papa.
Pinter ya cucu kita, Pak.
Saya rasa perlu untuk mereka bisa bicara dari hati ke hati untuk.
Menyelesaikan masalah mereka. Ya.
Dan sering bersama. Ya, seperti kata pepatah, Pak Surya.
Hidup gak selalu cerah.
Terkadang badai itu pasti ada.
Agak sedikit pantun, Pak.
Tapi badai terbesarnya justru belum mulai.
Yaitu Bu Rosa belum tahu masa lalu Andin.
Ya Allah, semoga Rafael bisa secepatnya membuktikan Andin tidak bersalah.
Sehingga Bu Rosa tidak perlu berpikir.
Kalau Andin pelaku pembunuhan Roy.
Oke, baik Pak Surya.
Saya pamit dulu ya.
Cium tangan dulu sama opa dong.
Cium tangan, cium tangan, cium tangan.
Bukan hanya cium tangan, Pak.
Aduh, terima kasih ya.
Nginep di rumah opa lagi ya.
Once again, thank you, Pak Surya.
waalaikumsalam pak uri
Tante, aku juga mau izin pamit ya.
Terima kasih sekali dari tante ya.
Ajak Angga kalau main ke sini ya.
Tante Michi pulang ya.
Ada yang saya mau tanyain sama Om Surya.
Apa benar, Om?
Andin itu adalah.
Adalah pembunuhnya Roy.
Kamu tahu dari mana?
Sebenarnya saya waktu itu sempat cari tahu, Om.
Tapi jujur, saya sangat ragu.
Sama Om sebagai papanya Andin.
Memang Andin dihukum atas tindakan itu.
Tapi sebagai papanya.
Sebagai orang yang kenal Andin dari kecil.
Om gak percaya Andin melakukan itu.
Sampai detik ini Om gak percaya.
Saya juga nggak percaya Andin ngelakuin hal itu.
Andin itu anaknya baik dan lembut.
Jadi kayaknya nggak mungkin Andin ngelakuin hal itu.
Gak ada, Om, itu aja.
Ya.
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
terima kasih om
Sini Om.
terima kasih om
terima kasih om
Di.
terima kasih om
terima kasih om
Aku udah dikasih resep sama dokter.
Dokter cuma minta.
Sama aku untuk.
Supaya aku bisa memilih.
Jalan mana yang terbaik.
Supaya aku tenang dan.
Tidak ada kecemasan.
Andaikan pilihan yang membuat kamu nyaman itu.
Tidak melibatkan saya di dalamnya.
Saya tidak perlu melihat kamu tertekan lagi.
Mengantarkan mama ke tempat ini sudah membuat hati saya ngilu.
Dan hari ini.
Saya harus melihat kamu datang ke sini juga.
Ya udah kita tebus obatnya ya.
Kasian sekali Andin kalau memang dia nggak bersalah.
Dia harus menjalani hukuman yang gak seharusnya.
Dan melanjutkan hidupnya dengan predikat bekas napi yang terus menempel.
Makasih ya.
Tadi papanya Andin itu sempat ke rumah nganterin Reina.
Terus aku juga tanya sama dia.
Apa benar Andin itu pembunuhnya Roy?
Papanya bilang kalau Andin itu bukan pelakunya.
Dan papanya yakin.
Kalau Andin itu nggak bersalah.
Cuman yang namanya orang tua kalau anak salah pasti akan dibela.
Tapi logikanya nih gue mikir.
Andin itu kelihatan orang baik loh.
Cara dia ngomong, cara dia bersikap.
Gue juga sepemikiran sih, kayaknya Andin tuh gak mungkin dia ngebunuh orang.
Gimana kalau yang dibilang papanya Andin itu benar?
Kalau Andin itu hanya korban.
Bisa jadi sih.
Kayaknya aku harus cari tahu deh, enggak.
Kalau memang Andin bukan pelakunya.
Itu kan berarti masih ada peluang untuk rumah tangga mereka.
Dan yang paling aku takutin itu cuma satu hal.
One day Tante Rosa tahu kalau Andin itu pernah dipenjara atas kasus Roy.
Aku takut banget itu terjadi.
Ya sekarang lo mau cari tau bagaimana?
Ini gak gampang loh, bukan masalah kecil.
Supaya kamu dan keluarga kamu kesulitan keuangan.
Sehingga saya bisa membantu keluarga kamu.
Dan saya bisa mendapatkan simpati dari kamu.
Itu tujuan saya.
Tapi saya memerintahkan kebakaran itu.
Di saat rumah makan kosong.
Tidak ada orang.
Dan saya terkejut waktu papa balik ke rumah makan.
Ditambah lagi saya nggak nyangka kamu juga ikutan masuk.
Makanya saya juga buru-buru masuk ke dalam untuk menolong kamu dan papa.
Karena saya memang tidak ingin ada korban jiwa, Andin.
Apa pun yang saya bicarakan sekarang.
Terdengar seperti pembenaran untuk diri saya di telinga kamu.